Makasih ya, Ma, udah nemenin aku belanja.
Justru mama seneng banget nemenin kamu belanja.
Sama nemenin cucu mama belanja.
Yang ini juga lucu ya.
Aduh, gemes ya, ya ampun.
Aku gak sabar deh makanya.
Aku tidak pernah memperlihatkan wajah kamu ke putri kita.
Hingga sekarang dia yang minta untuk melihat wajah kamu.
aku tidak pernah melihat wajahmu
Sayang sekali aku gak sempat ketemu dan mengenal mama.
sayang sekali mama tidak pernah menemukan aku
mama gak ada disini sama aku
Sebentar lagi cucu mama udah ada dua loh, Ma.
Jadi ini.
Mama. Ma, sayang sekali aku gak.
Cuma agak pegel sekarang.
Tuh kan, kamu tuh capek, itu namanya.
Tapi aku seneng banget sih, Mas.
Akhirnya kita belanja baju-baju yang bagus untuk bayi aku nanti.
Mama juga seneng dan Mama gak sabar mau makein baju-baju ini buat cucu Mama.
Pasti lucu banget.
Aduh, gemes banget.
Makasih ya, Ma, udah nemenin aku belanja.
justru mama seneng banget nemenin kamu belanja
sama nemenin cucu mama belanja
sama nemenin cucu mama belanja
Nemenin cucu mama belanja.
Iya.
Yang ini juga lucu ya.
Aduh, gemes ya.
aku gak sabar deh pakenya

Deh makanya.
Kamu istirahat, kamu mandi-mandi dulu.
Ya. Kayaknya.
Cucu mama itu juga lagi capek.
Iya, Ma.
Besok kamu lahiran normal ya.

Biar nanti jalan lahirnya dimudahkan.
Hai.
Rena.
Kangen banget sama Oma.
Oma juga kangen banget sama Rena yang cantik ini.
Kamu udah makan belum?
Dah. Pinter.
Seandainya mama masih ada.
Aku pasti senang banget bisa melewati masa kehamilan ini sama mama.
Dia akan mencairkan hati yang beku.
Cinta dan ketulusan.
Cinta dan ketulusan.